Sudah ada koresponden CNN Indonesia Rama Aryadi di Lohbener, Cirebon.
Kita sapa Rama. Selamat sore, Rama.
Ya, bagaimana situasi saat ini lalu lintas di sana?
Ya, Nabila, situasi lalu lintas sore hari ini di Jalan Terusan Lohbener Indramayu menuju Kota Cirebon.
Seperti yang dapat Anda lihat di belakang saya, sangat lancar.
Arus kendaraan yang menuju ke arah belakang saya ini adalah arus kendaraan yang menuju ke arah Indramayu.
Lengang sekali dan juga sebaliknya menuju ke arah kota Cirebon, alun-alun Cirebon.
Semuanya tidak ada hambatan yang signifikan.
Sementara itu di tol Cikopo Palimanan maupun Palimanan ke Kanci juga tidak ada hambatan.
Apabila di hari-hari biasa sekitar 12.000 kendaraan melintas melalui gardu tol Palimanan setiap harinya.
Maka pada hari ini terjadi pengurangan sedikit, ada 11.980 kendaraan.
Yang melintas melalui gardu tol Palimanan pada hari ini, sehingga tidak ada kepadatan sama sekali.
Baik di luar maupun di dalam daerah kota Cirebon sendiri.
Ya, Rama, apakah Anda bisa memperkirakan apabila nanti para pemudik ingin kembali ke Jakarta,
Jam-jam berapa saja yang kira-kira kondisinya lengang di sana?
Ya, untuk saat ini, untuk ke depannya, untuk apabila menjelang arus balik,
Pemudik disarankan untuk menggunakan jam-jam yang lebih jelang siang hari atau jelang malam hari.
Mengingat jumlah kendaraan biasanya menipis ketika malam hari hingga dini hari.
Sehingga kendaraan dipastikan tidak bisa dipastikan lebih lancar ketika melalui ruas-ruas lalu lintas.
Yang biasanya dipenuh dipadati oleh kendaraan arus balik, apalagi di sejumlah titik-titik seperti di Brebes Timur.
Di Pejagan dan juga di Gardu Tol Palimanan dan seterusnya, dan bahkan di Gardu Tol Cikarang Utama.
Sehingga sekali lagi mungkin pemudik disarankan untuk melakukan perjalanan jelang malam hari atau dini hari.
Namun perlu diperhatikan juga pemudik harus beristirahat cukup.
Karena jelang malam hari biasanya kelelahan mungkin bisa menjadi faktor pemicu kecelakaan.
Yang tentu saja tidak akan diinginkan oleh siapa pun, baik keluarga Anda di rumah maupun pengemudi sendiri.
Ya, baik, terima kasih Rama Aryadi di Loh Bener Cirebon.